Sementara itu calon wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 Djarot Saiful Hidayat.
Selasa pagi melakukan kampanye di Kelurahan Menteng Atas, Setiabudi, Jakarta Selatan.
Dalam kampanyenya, Djarot membantah kabar penggusuran yang sempat meresahkan warga Menteng Atas.
Kedatangan Jarod ke Kampung Subur, Kelurahan Menteng Atas disambut puluhan warga yang telah menunggunya sejak pagi.
Mantan Bupati Blitar ini belusukan untuk memeriksa aliran kali di sepanjang Kelurahan Menteng Atas.
Selain itu, Jarod menyempatkan mendengar keluhan warga soal kabar penggusuran yang dinilai Jarod sebagai kabar tidak benar atau hoax.
Pasangan Basuki Cahayapurnama ini membantah kabar penggusuran yang membuat warga Menteng Atas merasa resah.
Ibu-ibu tadi bilang, Pak Djarot jangan takut gitu ya, jangan mundur.
Kami jamin warga Menteng Atas ya tetap milih Pak Basuki Djarot.
Karena banyak manfaat yang sudah kami terima.
Ada ibu-ibu yang berobat, ya, kemarin rawat inap rumah sakit gratis karena ditanggung oleh Pemprov BPJS Kesehatan.
Anak-anak dapat KJP, sungai-sungai sudah bersih, dan mereka ada manfaat.
Nah, ini yang sering saya sampaikan bahwa masyarakat Jakarta itu sudah cerdas.